Satu, dua, ini 6.000. Jengkolnya.
Tapi dari pihak malnya belum tahu ya kalau belum ada kepastian juga ya?
Oh, lu sama Bali waktu itu Dari itu nggak pernah menang tuh.
Jadi tak heran bila kampung ini kini kerap didatangi sejumlah warga dari kelurahan lainnya untuk wisata.
Akibat bisa terjadi korban jiwa, luka berat, luka ringan, baik itu dari petugas, penumpang, maupun dari pengguna jalan.
Jadi kalau pesan 5 atau 10 tusuk ya tinggal dikalikan saja.
Dan terkait dengan waktu yang harus dipahami untuk berani bicara, seorang korban ini juga perlu proses memahami apa yang terjadi dengan dirinya.